Bahwa setelah tim penasihat hukum mempelajari dan menganalisa secara seksama seluruh dalil penuntut umum dalam repliknya.
Sesungguhnya semakin menunjukkan keyakinan kami bahwa penuntut umum tidak mampu membuktikan dengan fakta hukum dan alat bukti yang telah terungkap dalam persidangan.
Mengenai keterlibatan dan peran terdakwa dalam peristiwa penembakan korban di rumah Duren 3 4.
Sejak keberangkatan terdakwa dari Magelang menuju rumah Saguling dan dari rumah Saguling menuju rumah Duren 346 hingga terjadinya peristiwa penembakan.
Bahwa seluruh dalil penuntut umum hanya berdasarkan asumsi, indikasi tidak berdasar dan imajinatif penuntut umum yang sangat disayangkan.
Digunakan oleh penuntut umum dalam menentukan nasib terdakwa dalam perkara a quo.
Memperhatikan replik penuntut umum yang tidak beranjak dari pendiriannya dalam surat dakwaan.
Dan tuntutannya, serta tidak mau mencermati dan memahami fakta dari hasil persidangan.
Dan pemeriksaan saksi-saksi di bawah sumpah yang menjadi fakta hukum dalam perkara ini.
Bahwa sikap yang demikian tentunya sangat disesalkan karena ternyata apa yang telah dituangkan dalam berkas perkara.
Itu juga lah yang menjadi rujukan dasar tuntutan dan dakwaan perkara ini.
Yang dipertahankan secara kukuh di muka persidangan yang terbuka untuk umum ini.
Bahwa tentu terdapat suasana yang berbeda di antara pemeriksaan di muka.
Atau tepatnya di ruang penyidik dengan pemeriksaan di muka persidangan pengadilan.
Karena pemeriksaan di muka persidangan pengadilan ini sifatnya terbuka untuk umum.
Dan diliput secara luas oleh media massa dan siapa pun dapat mengikutinya.
Sedangkan pemeriksaan di muka penyidik adalah pemeriksaan yang sangat tertutup.
Di mana hanya orang-orang tertentu yang bisa menyaksikan.
Termasuk tim penasihat hukum yang juga hanya bersifat pasif sebagai pendengar.
Keterangan yang diberikan di muka penyidik umumnya lebih bersifat tekanan mental.
Dan menggiring saksi dan tersangka ke suatu.
Arah yang dikehendaki oleh penyidik.
Sementara keterangan di muka persidangan pengadilan lebih komprehensif.
Dan bebas dari perasaan tertekan sehingga lebih objektif.
Dan dengan mudah ditelaah mana kesaksian yang kredibel dan mana yang tidak.
Termasuk apakah saksi dan alat bukti itu cukup menurut KUHAP.
Yang mensyaratkan adanya minimal dua alat bukti dan atau keterangan saksi.
Yang bersesuaian dan saling mendukung.
Bahwa oleh karenanya pada kesempatan di muka persidangan pengadilanlah.
Satu-satunya bagi terdakwa untuk mendapatkan kesempatan yang luas.
Tanpa adanya tekanan demi keadilan bagi dirinya.
Karena terbukti bahwa fakta persidangan telah mengungkap dan menyingkap.
Dengan sangat terang peran masing masing saksi maupun terdakwa.
Yang sama sekali tidak membuktikan perbuatan-perbuatan yang didakwakan.
Oleh penuntut umum kepada terdakwa Kuat Ma'ruf.
Lalu, yang menjadi pertanyaan bagi kita semua.
Fakta hukum dari mana yang diyakini oleh penuntut umum?
Yang dianggap benar dan meyakinkan bahwa perbuatan terdakwa Kuat Ma'ruf.
Terbukti. Wallahu a'lam bishawab. Dilanjutkan.
Aku